Anggota Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu Fritz Edward Siregar mengatakan kampanye pilkada dengan metode online atau daring kurang diminati oleh masyarakat.
Padahal kampanye daring adalah kampanye yang dinilai paling sesuai di saat pandemi.
Menurut survei yang dilakukan oleh Bawaslu, hanya 14% calon kepala daerah dari 200 daerah yang menggelar kampanye secara daring.
Ada lebih dari 9.000 kegiatan yang justru menggunakan kampanye tatap muka.
Meski mendorong penggunaan teknologi informasi sebagai cara kampanye di tengah pandemi virus corona.
Fritz Edward Siregar memaklumi masih ada kendala koneksi jaringan internet di beberapa daerah sehingga efektivitas kampanye daring tidak tercapai.
Ada beberapa metode kampanye, tatap muka, kemudian penyebaran bahan kampanye, ada debat, dan ada iklan.
Dan iklan itu kan baru di.
Diperbolehkan 14 hari sebelum masa tenang.
Yang sekarang diperbolehkan adalah pertemuan tatap muka, penyebaran bahan kampanye, dan juga melakukan kampanye secara daring.
Kalau saya bisa melihatnya bahwa mungkin sekarang mesinnya mungkin belum panas ini. Jadi masing-masing para pihak masih melihat menjajaki bagaimana cara metode kampanye yang tepat.
Kalau memang pada saat kita mulai pembahasan PKPU, kita ingin agar semuanya dilakukan secara daring.
Kita harus melihat situasi kondisi negara kita, di mana masih banyak daerah yang tidak memiliki akses kepada internet.
Sehingga kita harus bisa menerima ada kegiatan yang dilakukan secara tatap muka.